Ya Al, mendingan sekarang gue telepon Andin deh.
Ya maksud gua kan gak enak aja sih tiba-tiba jam segini datang ke rumah mertua lo terus main gedor-gedor pintu aja.
Lo tuh ya, kalau lagi berantem sama Andin ribet banget.
Ya menurutku sama Angga.
Kalau memang Om Irfan dari awal tahu pelaku tabrak lari itu adalah Papa, harusnya Om Irfan itu benci sama kita, Ma.
Om Irfan itu harusnya benci sama papa.
Tapi selama ini Om Irfan sangat baik sama kita.

Ya, selama ini Irfan sangat baik sama kita, bahkan dia nolong keluarga kita menghadapi semua teror ini.
Aku curiga di sini Om Irfan itu punya agenda lain.
Untuk keluarga kita.
Makanya aku mau minta Andin untuk hati-hati.
Aku takut Andin terpengaruh.
Kalau memang benar.
Poin kamu ada benarnya juga.
Pilihlah kata-kata yang tepat.
Waktu memberitahu Andin.
Jangan sampai Andin kembali sakit hati.
Dengar penjelasan kamu.
Tolong jaga emosi kamu ya.
Menaikkan level suara kamu.
Kalau bicara sama Andin.
Jangan sampai nantinya malah kalian berdua jadi.
Yaudah, aku berangkat ya.
Salam buat Andin.
Salam buat Angga juga ya.
Apa mungkin Irfan punya rencana dibalik ini semua?
gue udah izinkan nyokap lu lah
gak ada apa apa
aku akan bawa kamu ke rumah
Aku mau berangkat sekarang ya.
Nggak usah, lo pulang aja lah, udah malam.
Lagi ntar kalau mertua lo marah-marah.
Udah santai aja.
Saya dan Pak Angga mau pergi.
Jadi saya minta Riza, Putra, Uya, dan Boim.
Jaga rumah saya dengan baik.
Mama saya lagi istirahat dalam. Ya. Siap, Pak. Baik.
Kepikiran kan?
Begini Pak, Bu, berdasarkan hasil.
Lihat dari Keisha, sel darah merah Keisha.
Itu yang membuat Keisha demam tinggi.
Karena mengalami anemia.
Terus apa yang harus dilakukan, dok?
Sebaiknya Keisha melakukan transfusi sel darah merah, Pak.
Untuk meningkatkan.
HB-nya.
ketika kecil kecilnya kecil
Papa, gimana?
Dokter bilang.
ketika kecil kecilnya kecil
Kata.

Dia butuh transfusi darah.
Tapi darah aku nggak cocok.
Jadi aku gak bisa donorin darah aku ke Keisha.
Terus darah papa?
Darah papa bisa?
Apa nggak bisa?
Tadi dokter bilang.
Sel darah merah papa juga kurang baik buat Keisha.
Apalagi papa punya penyakit jantung bawaan kan.
Golongan darah Keisha apa?
Karena Keisha darah daging kamu, sayang.
Aku.
Golongan darah Ricky apa?
Mana aku tahu.
Kamu gak lihat?
Sebegitunya Ricky memperhatikan kamu.
Bahkan di saat kamu lahiran.
Dia ada di situ, bukan aku, Elsa.
Ya karena.
Dia asisten kamu kan, sayang?
Dia tuh selalu ngasih kabar tentang kamu ke aku selama kamu buta.
Elsa, aku kenal sama dia aja enggak.
Bagaimana mungkin aku mempekerjakan dia sebagai asisten?
aku mau percaya dia
aku mau percaya dia
Aku
aku mau percaya dia
Gimana sih maksudnya, berarti selama ini dia bohong dong?
Dia bukan asisten kamu.
Kamu ini kenapa sih?
apa kamu pikir aku mau bekerja laki laki yang sudah selingkuh dengan istri aku
Kamu pikir aku bodoh?
Aku
Aku.
Aku.
aku mau percaya dia
Aku gak selingkuh sama Ricky.
kalingku sama riki
Ini aja aku ke sini, ada dia di sini.
Tolong kalian jangan berdebat apa pun.
Tolong pikirin Keisha dulu, dia yang lebih penting, anak kalian yang lebih penting.
Keisha lebih penting.
Dibanding perdebatan kalian ini.
Statusnya Elsa itu masih istri kamu, no.
Anak Elsa itu anak kamu juga.
Jangan sampai kamu menyesal, Noh.
Aku akan bantu Keisha.
Makasih ya, sayang.
Kamu pasti mau bantu anak kita.
Tapi dengan satu syarat.
akan kamu menang
akan aku ganti rika
jangan sampai rika berhenti
Dengan Ricky.
jangan bukan rika
Mendingan sekarang gue telepon Andin deh.
Ya maksud gua kan gak enak aja sih tiba-tiba jam segini datang ke rumah mertua lo terus main gedor-gedor pintu aja.
Lo tuh ya, kalau lagi berantem sama Andin ribet banget.
Tapi kalau lagi.